Yuk kita mikir bareng.
Tiga, mulai. Ada apa? Ada apa, Pak De?
Gak ada apa-apa.
Aduh, Pakde, bikin karet aja.
Ya, itu maksud saya.
Ini kan musim panas.
Pembantunya belum pada balik.
Kan banyak cucian kotor.
Bagaimana kalau kita buka?
Malah yang salah. Ngapain naik mobil kenceng-kenceng tenan? Makanya temanku hampir ketabrak.
Yaudah, kok gitu.
Om harus bertanggung jawab.
Kita ada berapa?
Iya, berempat.
Empat.
Ya udah naik pada.
Haji mumpung banget lu pada lu.
Awas lecet mobil gua.
Mana sih itu orang?
Masa nggak nganterin kita nyampe pesantren?
Kalau di tanah lapang.
Mana tadi mau bilang ada AC-nya?
Ya, kita orang jualan lagi lah.
Ya, tapi kan layangannya.
Udah hancur tadi.
Tuh lihat tuh.
Di tangan kamu aja udah pada bolong semua.
Patah-patah lagi tuh rangkanya.
Waduh, gawat tenan iki.
Iki namanya kita bisa bantuin adik Mpok Siti.
Namanya perjuangan yang sia-sia.
Jangan nyerah begitu aja dong.
Kita tuh nggak boleh menyerah.
Dalam rahmat Allah.
Karena rahmat Allah tuh.
Lebih dari lapangan ini.
Saat yang menentukan.
Nah, ini adalah saat yang menentukan.
Ini saatnya kita menentukan.
Kita itu di sini bukannya mau ganggu.
Tapi aku cuma mau nawarin.
Daripada kalian ngejar-ngejar layangan yang nggak jelas.
Mending kalian beli nih. Ini layangan kita nih. Iya ya.
Layangan kita itu masih bagus, berkualitas.
Ada benangnya lagi.
Ngapain beli? Mendingan ngejar layangan putus.
Kalian perhatiin gak?
Tadi anak-anak itu ngejar layangan putus.
Ya pasti di sekitar sini ada yang main layangan.
Iya ya, bener kan?
Bener kan? Tenang katamu, Kak.
Ini kok main layangan?
Ada di lapangan.
Ya udah kalau begitu.
Kita orang ngikutin mereka aja yuk.
Aduh, ngapain sih ngikutin mereka?
Capek tau lari-lari terus.
Tunggu dulu, tunggu dulu, tunggu dulu.
Kalian inget gak?
Sunahnya Rasulullah kan?
Berarti kita ke kanan dulu dong.
Iya, terus ngapain kamu bilang ke kiri?
Itu yuk.
Mesti pakai GPS kayaknya nih besok-besok.
Iya, ampun dah kalau perlu kita.
Aduh.

Eh, jangan lari. Eh, jangan lari.
Aduh, bos.
Kita mau ngejar layangan.
Bukan mengejar anak-anak.
Mentang sama badannya.
Aduh, si bos siapa sih yang mau ngejar anak-anak?
Aneh itu mau tahu bos ya.
Karena ya bos, si Haikal itu kabur.
Nasi botok Haikal ada di tempat layangan itu, Bos.
Ih, kalau dipikir-pikir bener juga nih anak pikirannya.
Afwan, daripada kamu beli es.
Nanti batuk kamu malah nambah.
Mendingan beli kue kita aja.
Iya, bener banget.
Nah, betul itu.
Mending kamu beli kuenya aja.
Ibu beli kuenya ya, Dek ya.
Aduh Pakde, Pak Satpam, Ayang Bulbul.
Kalau ampe uangnya kagak dapet juga.
Buat bayar utang adek saya si Jaka.
Terus ntar gimana dong Pak De, Pak Satpam yang bulbul nasib adek saya.
Positi, urusan nasib urusan Allah.
Namun kita sebagai saudara berkewajiban membantu.
Srikiti, Sergei, yuk kita mikir bareng.
Satu, dua, tiga, mulai.
Ada apa? Ada apa, Pak De?
Gak ada apa-apa. Aduh, Pak De.
Ya, itu maksud saya.
Apa gimana, Pak De?
Ini kan musim panas, musim kemarau.
Yang saya tahu warga di sini pembantunya belum pada balik.
Kan banyak cucian kotor.
Nah, bagaimana kalau kita buka laundry kiloan?
Iya, setuju Pak De. Setuju.
Setuju, Mas, setuju.
Eh, Srikiti, yang diinjek kiri.
Kenapa yang sakit kanan?
Aduh, aduh, aduh, Positi.
Ya udah, sekarang atur strategi.
Bagian promosi Sergei.
Ini saatnya kita berbicara.
Mau Sergei duluan atau Pakde?
Pakde duluan aja.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bapak-bapak, ibu-ibu, warga sekitar pondok pesantren Kunanta, ayo berbondong-bondong.
Ah, ibu udah nyampe.
Laris manis Tanjung Kimbul.
Barang habis, duit kumpul.
Ini pertanda baik bahwa sekarang laundry Kunanta bisa terkenal.

Yakin, ane sengaja pengen.
Misah sama dia.
yang sudah racialnya terkendali
Ustadz Musa untuk dulu duluan nemuin anak anak.
Aneh kan Dede Gembos yang paling lucu.
Tadi perasaan sih.
Bisa baik ngelesin si bos.
Nih, ya. Kenapa nggak dekat sini?
Kucing peliharaan itu keren banget.
Kenceng lagi larinya.
Wah, apik tenan iku.
Soale dulu sahabat Rasul.
Abu Hurairah pernah melihara kucing.
Bagus tenan iku, Rek.
Kalian lihat kucing aku nggak?
Udah, kamu gak usah nangis.
Nanti kucing kamu si Cilo pasti ketemu ya.
Kenapa sih Sobri, itu kan kucing dia, bukan kucing kamu.
Ngapain sih kamu nangis?
Iya, aku juga tahu itu kucingnya dia.
Tapi Cilo itu nama orang tua aku.
Kalau kucing ibu lari, berarti ibu aku.
Gak mungkin masa kucing dia kabur.
Mama kamu juga kabur, nggak mungkin, sob.
Kita bantu.
Emang tuh anak-anak ya, ada-ada aja ulahnya.
Dul, lagian kita jangan nurut-nurut banget dah.
Disuruh cari sama Ustadz Musa.
Eh, nih biang keroknya nih.
Kalau nyebrang jalan bisa ketabrak mobil.
Gara-gara konsentrasi ngejar layangan.
Lagian lihat-lihat kalau ada orang.
Emang kita pohon apa dipanjat-panjat? Aduh.
Eh, kalian mau tanggung jawab?
Kalau muka aneh yang imut dan ganteng ini kena bambu gimana?
Mau tanggung jawab?
Kalau sampai kecolok sama mata nih.
Kagak ada yang jual nih matanya, colok bambu nih.
Eh, ane mau tanya.
Ada yang ngelihat empat anak santri lewat sini apa kagak?
Kalau cari anak santri jangan di sini.
Biasa aja dong, jangan ngotot-ngotot.

tapi ini kita harus tangkapnya
Kalian semua siap?